Hari libur, karena kan liburan sekolah nih anak-anak panjang banget ya.
Sampai bulan Januari ini waktu yang pas sekali untuk Anda para orang tua menghabiskan waktu bersama anak.
Kalau Prabu, apa yang dilakukan ataupun direncanakan untuk menghabiskan waktu liburan?
Kalau tahun ini sih di Jakarta aja, tapi yang jelas sekarang sudah siapin beberapa apa namanya permainan-permainan di rumah.
Jadi pokoknya me time ataupun our time, family time cuma di rumah aja ya, cukup lah ya itu ya.
Karena kan itu juga jarang dilakukan, apalagi kalau misalnya ayah ibunya bekerja.
Tapi yang jelas memang harus punya waktu ya buat anak ya.
Penting. Beberapa selebriti tanah air juga memunculkan momen-momen itu lewat Instagram.
Ini kami ambilkan beberapa di antaranya.
Yang pertama ini saya sering banget scrolling.
Terus kita bisa lihat bagaimana kedekatan antara orang tua dan juga anak ya.
Ini nih, Salma kecil yang baru punya anak, Rio Dewanto.
Rio Dewanto juga termasuk yang sering ya memposting foto-foto bersama anaknya di feed Instagramnya. Iya.
Pergi keluar kota gitu ya, acara-acara pekerjaan Lalu juga.
Selain itu ada Agus Ringgo.
Ini kemarin yang sedang liburan di, kalau nggak salah di.
Pokoknya negara-negara Luar negeri lah ya.
Eropa Utara gitu deh.
Sama.
Agus Ringgo ini juga fotonya keren-keren lagi.
Iya, saya juga suka banget deh.
Ini juga Raffi sama Rafathar.
Bahkan sering syuting bareng ya, jadi kayaknya nggak ada waktu deh.
Yang tidak dilakukan bersama.
Terus selain Raffi Ahmad juga.
Ada seorang Prabu Revolusi dan dua anaknya.
Ini lagi jalan-jalan ke mana nih, Prap?
Jalan-jalan ke mana ini?
Ini di Bandung sih ini.
Iya, di Bandung.
Seberapa sering sih Prap ngajak jalan-jalan anak?
Sering, 2 minggu sekali pasti kita jalan keluar kota lah.
Apa ke Bogor atau ke Bandung gitu.
Nah, kakaknya sekarang lagi seneng banget kan sama games ya.
Nah, adiknya itu biasanya hanya menonton.
Iya, yang paling penting sih emang waktu bareng-bareng sama anak ya.
Yang kebuang gara-gara kerjaan.
Oke, jadi gimana Prap, mau jalan-jalan lagi kan?
Ngajak terus lah ya, lihat.
Maksudnya tuh saya kode anak-anaknya pengen diajak jalan-jalan lagi sama Prabu.
Pasti dan mereka udah nagih.
Pokoknya kalau misalnya udah weekend gitu, jalan-jalan.
Ada satu lagi ya artis yang juga sekarang.
Apa namanya, suka memposting di Instagramnya.

Kedekatan atau liburan bersama.
kedekatan atau liburan berat gitu ya

Gunawan.
Nah, aktor yang terkenal dengan sinetron di zaman dulu banget nih.
Jin dan Jun ini.
Kerap menjadi teman bermain bagi si anak.
Inilah momen kebersamaan aktor Sahrul Gunawan bersama ketiga buah hatinya.

Syahrul membuktikan bahwa mengajak anak bermain bukan hanya tugas seorang ibu.
Melainkan juga tugas seorang ayah.
Di sela kesibukan.

Berusia 41 tahun ini mengaku selalu sempatkan untuk menghabiskan waktu bersama ketiga buah hatinya.
Seperti bermain atau mengantar ke sekolah.
Oke guys, sekarang kita akan naik ke rumah aku.
Canda dan rekreasi diakui Syahrul sebagai penyeimbang pola asuh disiplin yang diterapkan Indriani Hadi, ibu dari ketiga anak-anaknya.
Ini yang berarti ininya dua. Iya, ini dua. Kalau semuanya. No.
Nah, itu tadi ya bagaimana kedekatan.
Sahrul Gunawan dengan anak-anaknya.
Dan liburannya kayak gimana aja biasanya ya?
Kalau Sahrul Gunawan.
Itu dia ya, apalagi zaman now nih.
Anak-anak udah mulai bikin-bikin vlog.
Pasti harus menyenangkan. Tadi aja udah langsung kan.
Wah, luar biasa loh, saya aja kalah.
Langsung kita tanyain ke Arul.
Arya Sahrul Gunawan yang sudah datang di Good Morning.
Liburan ke mana aja nih?
Liburan tahun ini.
Saya akhir tahun kan umroh.
Tapi sebelum itu.
Ingin manfaatin waktu bersama anak-anak.
Dan memang kita nggak ke mana-mana.
Karena si sulung di khitan kemarin.
Oh ya, jadi sulit untuk jalan-jalan ya.
Sulit untuk jalan-jalan dan kayaknya.
Inginnya kita bersama aja di Jakarta.
Mungkin nanti keluar kota.
Tapi belum tahu.
Yang jelas tidak keluar kota.
Nggak keluar kota ya, di Jakarta aja.
Tapi biasanya kalau seorang Sahrul Gunawan gitu sama anak-anaknya.
Kan sering banget ya posting di Instagram.
Di YouTube juga jalan-jalan ke mana gitu.
Itu sebetulnya apa sih yang quality time-nya?
Sahrul Gunawan dengan anak-anak itu seperti apa gitu?
Oke, kalau soal tadi di sosial media.
Sebenarnya karena memang ya aku seneng aja sih.
Dengan kelucuan-kelucuan mereka.
terus sebetulnya yang lebih penting adalah aku simpen aja sih dengan mereka

Memori-memori itu pada saat aku lagi sendiri.
Aku lihat rekamannya.
Gitu. Terus mengenai quality time memang.
Ya, aku manfaatin betul.
Walaupun misalnya cuman antar anak sekolah pagi-pagi.
Ya walaupun misalnya aku datang ke rumah jam 2 malam gitu.
Tapi jam 6 tuh harus udah jalan.
Aku anterin mereka.
Karena di tengah perjalanan itu.
Satu jam dengan kemacetan.

Macam-macam tuh mereka bisa keluar soal.
Cerita macam-macam.
Cerita soal gurunya segala macam, tugas yang belum selesai misalnya dikerjain di mobil.
Jadi kalau sampai aku nggak nganterin mereka tuh kayaknya ada sesuatu yang hilang gitu.
Seberapa sering tuh momen-momen kayak gitu diusahakan?
Hampir setiap hari kalau antar sekolah.
Kecuali kalau aku keluar kota.
Terus kalau weekend juga kadang-kadang kan nggak di sini kan.
Sementara jatah aku untuk bersama mereka.
Nginep di apartemen aku tuh pada saat weekend kan.
Jadi dimanfaatkan waktu pada saat.
Antar sekolah. Kalau jemput kan kayaknya nggak mungkin juga gitu. Ini sekarang mereka lagi pada di rumah.
Jadi nonton nih. Dong sekarang nih. Kayaknya masih pada tidur deh. Belum pada bangun kayaknya. Namanya lagi liburan ya kan, pasti langsung.
Kepengen semua di rumah aja. Oke, pemirsa, kita jeda dulu ya. Kami nanti akan kembali lagi dengan
Obrolan bersama Sahrul Gunawan setelah pariwara berikut. Betul. Plus one minute tips nih kita akan berikan juga.
Untuk Anda ya, mengisi waktu liburan bersama anak, tetap bersama kami. Nah, pemirsa, tadi kan kita sudah
Lihat sama-sama ya bagaimana.
Seorang Sahrul Gunawan yang telaten banget ya sama anak-anaknya. Tapi kita tantang nih sekarang.
Sahrul Gunawan bisa nggak bikin cemilan buat anak-anaknya? Aduh, kalau urusan makan sebenarnya.
Saya nyerah sih, cuman kayaknya menarik nih. Iya, pernah gak buat-buat kayak gini sama anak?
Cemilan yang gampang nih, anak-anak pasti suka lah ya, coklat. Oke, gimana ya bikin? Kemudian kue apa namanya? Mari. Yang
Kita butuhkan tuh gampang banget. Ini pasti kita bisa beli di swalayan ya. Ini biskuit Marie ya kan.
Bentuknya seperti ini. Sebentar, sebentar. Pak, kameranya dulu mana? Biskuit Mari. Biskuit Mari, biskuit Mari. Itu sebelah sana kue.
Lemarinya. Ya, bahannya. Oke, setelah itu susu kental manis. Terus, Kental manis coklat. Coklat. Setelah itu baru ada coklat meses.
Ya bisa aja ya. Atau Oreo juga bisa tuh. Macem-macem boleh. Zaman sekarang kan, atau nougat katanya gitu ya. Nougat juga bisa.
Pakai kacang-kacangan. Coba kasih contoh dulu, Dan. Oke, Arul mau bantuin saya pakai sarung tangan juga. Boleh, boleh.
Nah, ini supaya kita bisa kerjasama. Ini air supaya nggak ini aja sih, supaya nggak lengket. Daniar sama.
Ini apa namanya? Berkompetisi, tandingan. Waduh, serem juga ya. Yang paling bagus bikin Buletan-buletan kayak Masalahnya ini cuma satu nih.
Begini nih. Nih yang paling penting kan ini remah-remahannya. Jadi biskuit marinya jangan lupa dihancurkan.
Setelah itu dimasukkan susu kental manisnya. Susu coklat kental manis Susu coklat ya. Ini sih untuk supaya lengket. Coba Arul mau bantu. Siap, siap. Ayo. Modus ya.
Modus. Saya mah apa atuh seperti remahan-remahan. Kerjain deh di Good Morning. Wah, Remahan-remahan mari ya. Remahan-remahan. Remahan-remahan mari. Remah-remahan mari. Tapi ternyata remahan-remahan. Remah-remahan rempek jadi remahan mari. Ternyata remahan-remahan.
Kalau dibuat dengan kreatif itu malah jadi sesuatu yang menyenangkan. Iya, jadi sesuatu dengan hati ya. Begitupun dengan hati. Nah, itu dia.
Walaupun sudah jadi remah-remah ya.
Tapi kalau disatukan kembali, maka dia akan menjadi sesuatu yang sulit untuk dilupakan. Sesuatu lagi.
Lagi ke hati. Jadi penuh penuh dengan filosofi ya. Iya dong.
Bikin sesuatu tuh harus ada ininya, harus ada filosofinya. Betul itu ya sama anak-anak tuh. Jadi sambil
Diaduk-aduk semuanya. Jadi Ini lu nih perasaannya lagi ini nih, lagi apa? Tercampur aduk. Aduk lah. Dengan semua masa lalunya.
Boleh juga. Nggak tahan loh saya loh itu. Seperti ini, lihat tuh. Iya, boleh juga sih ya. Ya ini sebenarnya gerakan-gerakan hati saya ini sebenarnya. Ini hati banget gitu ya. Yang teremas-remas oleh perasaan gitu. Gitu ya. Coba mulai kita tata kembali hatinya. Gimana? Oke.
Di sini nih, jadi pakai sarung tangan. Jadi untuk Anda di rumah boleh.
Cobanya langsung pakai tangan aja.
Ini kayaknya dibuat barengan dengan
Anak-anak jadi fun ya. Bener, fun banget.
Mau rasa coklat, rasa
Vanila, apa pun lah ya.
Susu coklat tuh ibaratnya kasih sayang.
Yang kembali diberikan kepada rakyat.
Betul. Selalu ya.
Tuh kan kelihatan dari gerakannya sudah mulai.
Karena sudah manis hidupnya ya.
Jadi sudah mulai agak.
Menyatu mereka yang tadinya remah-remah.
Kembali bersatu menjadi sesuatu.
Ini kalau anak-anak.
Diajak kayak begini.
Kataraknya ini.
Bapak apaan sih katanya. Salah banget deh katanya gitu. Kan.
Sekarang lebih rapi ngaduknya. Tadi kan tuh.
Lihat, aduh belepetan gitu kan kayaknya penuh dengan
Emosi gitu ya. Kalau sekarang udah enggak tuh kan. Tuh.
Buletan-buletannya sekarang mulai.
Nah, ini ya. Oke, sekarang udah nih. Dan.
Jadi ambil aja sedikit, iya sedikit.
Ukurannya bisa disesuaikan.
Kalau misalnya mau punya tekstur di.
Kayak kacang, kacang bubuk gitu kan.
Betul, yang dihancurkan juga. Jadi saat lagi makan Ada
Jadi tergantung kesukaan.
Anak aja kan kalau kita beli ya kita.
Ini kan udah ya.
Udah saya jadikan bulat-bulat. Saya mau pakai
Toppingnya yang coklat aja deh karena.
Hidup saya tuh lagi satu warna aja.
Warna-warni.
Kalau saya mau coklat juga.
Tapi supaya hidup saya lebih berwarna lagi.
Jadi harus berwarna-warni. Berwarna-warni.
Supaya nggak baper lagi.
Nah, aduh jangan dong.
Jadi ini membuka kesempatan pada.
Semua warna untuk masuk ke.
Agar bisa mewarnai hati lagi.
Ini bisa juga ya dalamnya dikasih kayak kismis.
Keju atau apa pun lah ya.
Pada intinya.
Buatan Daniar, ini buatan.
Dan kayaknya lebih tertata gitu.
Ya, tapi ginilah, ini kan menarik ya.
Yang ini masih mencari jati diri ini.
Masih mencari bentuk.
Mencari bentuk untuk menata kembali.
Kan udah tertata lagi nih, udah cantik lagi.
Ada yang warna-warni, ada juga buatan saya.
Dan jangan lupa setelah itu langsung masuk ke freezer.
Atau bisa dimakan langsung ya.
Kalau anak-anak kan udah nggak sabar bawaannya.
Oh ya, lebih enak ke freezer dulu karena biar lebih ini ya.
Lebih dingin dan juga kering.
Ini ada beberapa.
Ya, ayah bikin kayak gini buat liburan kayaknya seru ya.
Wah, seru.
Gampang, hanya butuh modalnya kayak gini aja.
Mau dicoba gak?
Nanti aja lu nyobanya, ntar nyanyinya susah loh.
Jadi saya sama Daniar mau coba ngemilin bola-bola coklat ini.
Nah, Alul ini punya single baru katanya ya?
Emang pas banget sama ini ya, meremas-remas kue mari tadi itu.
Nanti kita akan coba mendengarkan suara emasnya dari Sahrul Gunawan.
Sekaligus ini menjadi jeda juga ya untuk kita.
Setelah ini kami akan kembali lagi dengan.
Informasi menarik lainnya di Good Morning.
Sahrul Gunawan akan menyanyikan sebuah lagu ya.
Tapi ngomong-ngomong terima kasih banyak udah bergabung di Good Morning.
Udah seru-seruan di sini.
Mudah-mudahan ini juga bisa menjadi inspirasi Anda di rumah, berbagi keceriaan bersama dengan anak-anak.
Mau siap-siap dulu di sebelah sana.
Dengan apa tadi lagunya?
Kamu jangan tinggalkan aku ya.
Anda juga pemirsa jangan tinggalkan kami di sini.
Karena Good Morning masih akan kembali.
Akhirnya sampai di batas waktu, tertutup sudah ruang di hatimu untuk diriku yang mencintaimu.
Kau telah memilih bahagia tanpa diriku. Tak menyangka kau sekeras itu. Kau korbankan setiap.
Langkah kita. Oh, ku yang selalu mau mengerti kamu, namun kau lelah.
Mengertiku. Kini telah lenyap sudah mimpi tentang cinta kita. Dan kau ingin pergi, hatimu tinggalkanku.
Mungkin ini bukan.
Kita. Oh, terhenti berharap kembali.